Sekarang kami ajak Anda kembali ke kasus kecelakaan di Lenteng Agung.
Hingga kini polisi terus menyelidiki insiden kecelakaan lalu lintas.
Yang melibatkan truk bermuatan hebel dengan 7 pengendara sepeda motor.
Yang melawan arah, tepatnya di Jalan Raya Lenteng Agung, Kecamatan Jagakarsa, Jakarta Selatan pada Selasa lalu.
Dua pengendara sepeda motor yang terlibat dalam kecelakaan tersebut akhirnya diperiksa.
Dan kita sudah tergabung dengan Brigjen Pol Aan Suhanan, Dirgakkum Korlantas Polri.
Pak Aan, selamat pagi. Apakah suara saya bisa terdengar dengan jelas, Pak?
Baik, terima kasih atas waktunya, Pak.
Kami ingin langsung mengkonfirmasi dan juga follow up bagaimana penyidikan kasus kecelakaan Lenteng Agung saat ini.
Apakah dari pihak kepolisian sudah menetapkan status dari para pemotor yang tertabrak maupun dari supir yang juga menabrak?
Baik, jadi untuk penanganan kasus Lenteng Agung ya.
Ini sampai saat ini penyidik masih melakukan penyelidikan.
Melakukan pemeriksaan terhadap saksi saksi maupun para pengendara.
Baik itu dari sepeda motor maupun dari pengemudi truk itu tadi.
Jadi sampai sekarang kita terus mencari saksi-saksi di TKP.
Kemudian olah TKP sudah kita laksanakan.
Tinggal melaksanakan nanti gelar perkara.
Setelah gelar perkara kita bisa menentukan bahwa penyelidikan ini dinaikkan ke penyidikan atau tidak, kayak gitu.
Intinya seperti itu, Mbak.
Jadi masih proses penyelidikan sampai saat ini.
Sampai saat ini, kalau dari informasi yang kami dapatkan,
Dari pengendara sepeda motornya ada dua ya Pak yang sudah diperiksa.
Atau ada penambahan, Pak?
Ada ini nanti akan diperiksa satu.
Kalau tidak salah ya.
Hari Sabtu akan menambah satu pengendara sepeda motor.
Dari 7 itu kita baru dapatkan data 4 yang sudah ada data identitas daripada pengendara sepeda motor.
Jadi tiga masih kita cari untuk data-data keterlibatan dalam kecelakaan lalu lintas ini.
Pak, kalau kita berkaca dalam kasus kecelakaan lalu lintas yang terjadi di Lenteng Agung, kita
Bersama bahwa ada beberapa saksi yang menyatakan ini dikarenakan motor yang kemudian lawan arah.
Nah, tapi kalau dalam kasus kecelakaan lalu lintas,
Pertimbangan polisi seperti apa, Pak, dalam menentukan status seseorang di mata hukum?
Kecelakaan lalu lintas itu adalah peristiwa.
Satu peristiwa yang tidak diduga-duga.
Kemudian tidak ada kesengajaan yang berakibat daripada adanya korban.
Baik itu material maupun korban jiwa.
Jadi dalam menentukan status hukum bagi yang terlibat kecelakaan.
Itu harus cermat terutama dalam mencari keterlibatannya dalam unsur ketidaksengajaannya itu.
Atau unsur lalainya.
Tentu banyak pertimbangan tentu ya dari penyidik ataupun kepolisian dalam menentukan status hukum tersebut.
Kita harus mencari unsur kelalaiannya.
Siapa yang mengakibatkan peristiwa kecelakaan itu akibat dari unsur kelalaiannya.
Pak Aan, kami juga mengetahui bersama bahwa daerah Lenteng Agung dan sekitarnya.
Sangat banyak pelanggaran lalu lintas yang terjadi.
Dan pada Jumat pagi ini kami mengirimkan tim ke sana.
Dan salah satu laporannya adalah masih sangat banyak pemotor yang nekat lawan arah di sana.
Meskipun sudah sering terjadi.
Dan hal ini salah satunya dikarenakan tidak ada penjagaan petugas.
Baik dari Dinas Perhubungan maupun dari kepolisian.
Bagaimana respon dari Anda?
Untuk strategi meningkatkan kepatuhan masyarakat ini.
Ada jangka pendek.
Salah satu contoh ya, kalau jangka pendek itu kita melakukan penjagaan.
Di tempat-tempat tertentu.
Tentu pada saat dilakukan penjagaan.
Baik dari Polri maupun dari instansi yang lain.
Jadi pasti perilaku pengemudi pada saat itu.
Ini bisa dikatakan berperilaku tertib.
Yang terpenting, Mbak, ya.
Yang terpenting ini kita harus membangun budaya tertib.
Ini yang saya sampaikan strategi jangka panjang.
Budaya tertib itu harus bisa ada.
Di setiap masyarakat Indonesia, terutama pengguna jalan.
Sehingga ada ataupun tidak ada petugas.
Ada ataupun tidak ada etle.
Dia tetap tertib berlalu lintas.
Karena dia sudah memahami.
Dengan dia tertib.
Dengan dia mengikuti aturan lalu lintas.
Itu juga melindungi dirinya dan orang lain.
Contoh di Lenteng Agung.
Itu ada satu pelanggaran.
Melawan arus.
Kan yang dirugikan sebenarnya bukan hanya yang bersangkutan.
Tapi orang lain juga bisa menjadi korban daripada kecelakaan lalu lintas.
Itu yang terpenting.
Strategi kita ini lebih banyak ke situ, Pak. Ke
Menanamkan budaya tertib dari sejak dini.
Kita banyak program ya.
Ada yang masuk ke TK.
Kita ada masuk ke kampus.
Kemudian kepada komunitas komunitas.
Ini sebenarnya yang terpenting.
Menjadikan budaya tertib ini menjadi kebutuhan.
Untuk dirinya sendiri.
Mudah-mudahan tersebar sosialisasinya dengan baik.
Tidak hanya seminar-seminar yang kemudian dilakukan.
Tapi betul-betul tertanam dalam pengendara masing-masing.
Bahwa ini semua demi keamanan diri sendiri.
Dan juga keamanan pengendara yang lain ya Pak di perjalanan.
Nah, kami berdua atau mungkin Bapak juga dan semua masyarakat di Indonesia rata-rata adalah pengendara.
Entah itu pengendara sepeda motor.
Atau mungkin pengendara roda 4.
Ada bahkan sampai yang bilang kalau di Jakarta ini
Motor adalah rajanya.
Katanya gitu ya Pak.
Karena bisa selap-selip.
Kemudian juga bisa sampai lawan arah.
Nah, kalau ada kecelakaan nih, Pak.
Apalagi melibatkan kendaraan roda 4.
Nah, penegakan hukumnya seperti apa, Pak?
Jadi jargon atau istilah.
Ada raja jalanan.
Atau ada semacam motor ini bebas.
Atau sepeda motor bebas.
Ini kalau di mata hukum ya.
Dan regulasi kita juga.
Semua hak semua pengemudi atau pengguna jalan.
Mempunyai hak yang sama.
Artinya pada saat terjadi kecelakaan juga sama.
Di muka hukum itu sama.
Baik itu pengendara roda dua.
Maupun roda 4 atau lebih.
Tergantung tadi, Mbak.
Yang berakibat peristiwa kecelakaan ini terjadi siapa?
Atau yang siapa yang melakukan perbuatan lalai.
Atau melanggar lalu lintas.
Karena setiap kecelakaan pasti diawali oleh pelanggaran lalu lintas.
Siapa yang dominan melakukan pelanggaran.
Sehingga berakibat pada kecelakaan.
Itu yang menjadi tersangka nantinya.
Atau yang akan ditentukan sebagai tersangka.
Baik itu dari roda 2.
Maupun roda empat.
Jadi kita melihatnya tidak diskriminatif seperti itu.
Melihat para yang terlibat kecelakaan ini sabar.
Baik itu roda 2 maupun roda 4.
Jadi sama semuanya.
Di mata hukum, Mbak.
Lebih galak kan satu pihak nih ya.
Biasanya pihak yang salah biasanya lebih galak nih Pak.
Jadi memang harus betul-betul sosialisasi untuk semua hal ya.
Iya, terkait dengan sosialisasi juga.
Ini sebenarnya hal yang ingin saya follow up lagi ya ke Pak Aan.
Sebenarnya kalau kita membicarakan masa sosialisasi dan juga langkah preventif.
Ini kan sudah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Tapi ternyata data di lapangan masih banyak terjadi pelanggaran lalu lintas.
Nah, bagaimana mengukur efektivitas dari sosialisasi itu, Pak?
Tolok ukurnya memang kita bisa lihat ya.
Bisa lihat dari perilaku yang ada di jalan.
Kalau masih mungkin masih melakukan pelanggaran, memang mungkin kurang efektif untuk sosialisasi ini.
Ini ada beberapa faktor juga kemungkinan.
Apakah sosialisasinya yang kurang masif?
Atau memang budaya dari masyarakat itu sendiri.
Walaupun kita sudah sosialisasi ya.
Sudah.
Memberikan apa.
Penindakan hukum malah.
Ini tetap masyarakat masih mencoba-coba untuk melakukan pelanggaran.
Jadi yang terpenting itu keterlibatan masyarakat.
Untuk dirinya sendirilah minimal ya.
Untuk dirinya sendiri.
Keselamatan diri sendiri.
Itu yang paling penting.
Kita sudah tahu ada kecelakaan.
Kemudian dari teman-teman media juga sudah.
Betapa potensial terjadi kecelakaan di Lenteng Agung kalau melawan arus.
Kenyataannya besok pagi ya.
Ketika tidak ada petugas.
Besok pagi masih ada.
Ya, masih ada pengguna jalan.
Yang melakukan pelanggaran melawan arus tersebut.
Itu salah satu contoh.
Jadi lebih begini.
Untuk penanaman budaya tertib ini tidak bisa.
Hanya berbicara parsial.
Hanya petugas polisi saja.
Yang melakukan sosialisasi dan lain sebagainya.
Semua masyarakat terlibat.
Masyarakat terlibat untuk mengingatkan, mengedukasi temannya, saudaranya.
Makanya program-program itu program kita.
Itu semua berawal dari komunitas kecil.
Intinya semua pihak sudah bergerak.
Utamanya Korlantas.
Sudah mulai sosialisasi.
Melakukan banyak hal untuk bisa menanamkan betapa pentingnya untuk tidak melanggar lalu lintas.
Yang paling penting masyarakatnya sadar.
Itu dia ya Pak. Dan kami akan terus memantau bagaimana perjalanan penyelidikan dari kecelakaan Lenteng Agung di Jakarta.
Harusnya ini menjadi pelajaran bersama untuk semua pengendara.
Baik itu pengendara motor, roda 4 ataupun lebih.
Tapi untuk sekarang terima kasih Brigjen Pol Aan Suhanan di Gakum Korlantas Polri.
Sudah bergabung bersama kami.
Selamat kembali beraktivitas, Pak.